Warahmatullahi wabarakatuh. Tumben ini jam segini pada ke sini, ada apa ya?
Begini Ustadz, saya ingin belajar mengaji.
Apakah Ustadz bisa ajarin saya?
Tapi serius, Mister mau belajar mengaji?
Ya, serius mau belajar.
kami ingin mencari uang untuk kamu
Kalau kamu itu emang murid yang.
Maka dari itu.
Aku minta contekan.
gimana kau saja tahu
Itu lagi ngelempar apa ya?
Itu Ustazah, tadi si Butet minjem pensilnya Inces Lia.
Tapi pensilnya malah jatuh.
Kalau mau ngasih teman itu harus dikasih yang benar.
Nggak boleh dilempar.
Karena itu gak sopan.
Salah ngeliat kali, Ustaz.
Itu Ustaz, Haikal nyontek tuh.
Mana cari aja Ustadz, cari di meja Ustadz.
Gak ada tuh.
mungkin tadi ustadz salah liat kali
Gak ada kan?
Haikal mah selalu jujur, Ustadz, nggak pernah berbohong.
Buktinya Ustadz, tuh coba Ustadz cek di bagian tangan kirinya tuh.
Saya tadi pengen main apa tuh nanti?
Kalau udah selesai ujian.
Itu mungkin tagihan.
Utang di warung lilis, Ustadz.
Sekarang kamu bawa bangku kamu ke depan.
10 menit. Cepet. Ayo.
Waktu berjalan loh, waktu.
Eh, Sergei, kalau mau belajar ngaji sama saya aja.
Timbang begitu doang mah.
Emang Pakde bisa ngajarin seperti Ustadz Ridwan?
4 tahun saya di pondok.
Oh, pada belajar ngaji di pesantren.

Aduh, Pakde, Pakde.
Mulai lagi dah.
Ya, boleh, boleh.
Pakde, kata Ustadz Musa, Pakde.
Kalau kita punya ilmu sedikit.
Jangan sembarangan ngajarin orang.
Kesian yang diajarin.
Kalau yang diajarin keder.
Salah jalan terus nabrak.
Mendingan kita ke Ustadz Ridwan.
Belajar ngaji sama beliau.
Tuh, tuh, tuh.
Butet, kok kamu ketawa sih?
Emangnya ada apa sih?
Aduh, aduh, Butet, kamu kenapa ketawa sih?
Keras banget lagi.
Jawaban yang kuberikan kepada
Masa Butet ngasih contekan yang
Yang lainnya lanjutkan kerjakan ya.
Ini tapi salah.
Seandainya Ustadz Musa yang mulia dasantun ini kasih kamu kunci jawaban, kamu mau nggak?
Ini rahasia antara kita berdua.
Jangan kasih tahu teman-teman yang lain.
Ini khusus buat kamu doang kunci jawabannya.
Pintar makanya belajar.
Harusnya kalian itu lebih percaya diri dalam mengerjakan ujian.
Jadi nggak boleh bergantung sama teman.
Sebagai hukumannya, Amalia.
Ustazah akan kurangi waktu pengerjaan kamu selama 10 menit.
Kan aku tidak menyontek, Ustazah.
Mau yang menyontek atau yang memberi contekan?
Itu sama saja.
Perbuatan itu salah dan itu nggak boleh dilakukan.
Jadi sebagai hukumnya seperti itu ya.
Udah, sekarang balik lagi ke tempatnya, lanjutin kerjaannya ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumben ini jam segini pada ke sini, ada apa ya?
Begini Ustadz, saya ingin belajar mengaji.
Apakah Ustadz bisa ajarin saya?
Tapi serius, Mister mau belajar mengaji?
Ya, serius mau belajar.
Iya, Mpok juga serius banget, Mister. Ya Allah.
Kalau begitu silakan duduk, Mister.
Kok.
Sergei ini mau belajar ngaji.
Pakai ini doang.
Pertama kita akan mulai membaca Iqra 1 ya, Mister ya.
Ya, ini dibacanya A.
Ini dibacanya ba.
Sebelum kita mulai, kita harus membaca ta'awudz.
Ya Allah, ayang bebek bulbul.
Ya Allah ya Tuhan.
Aku jadi terpesona melihat, aku jadi bangga.
Ternyata ayang beb mulbul.
Ya Allah, rajin banget ngajinya.
Cepet nangkepnya, pinter.
Kalau begitu doang mah gue bisa.
Ilah iloh, orang kata diem-diem aja, jangan pakai nyaingin, nyaingin. Maaf, Pade, Positi. Ya.
Pak Ustadz. Boleh pergi dulu sebentar? Karena kasihan Mister jadi terganggu ngajinya.
Ya udah kalau begitu. Jangan lupa ntar Pak Ustadz ajarin saya juga. Aduh ayang, tolong dong.
Ada Posita jadi semangat, Bulbul jadi lebih semangat. Yaudah, yaudah, yaudah, dah.
Sadis, sik banget. Lagi apa-apa ngikutin mulu. Ayah, semangat sayang.